Pak Jimmy, ini gambar yang sudah saya bikin dan saya juga sudah membuat studi banding dengan kafe-kafe yang lain. Ternyata ide Anda itu memang brilian sekali, Pak Jimmy. Dan menurut saya... Betul-betul nggak nyangka. Ternyata Dewi itu gadis yang nggak bermoral. Padahal wajahnya seperti malaikat. Bisa-bisanya dia jadi simpanan laki-laki.
Bisa-bisanya aku sempat berpikir bahwa dia adalah putriku.
Apa ada salah dengan omongan saya tadi?
Mendingan gue cari tahu.
Aduh, bapak ini nanya kek.
Ada perlu sama saya.
Saya lihat kamu sering ngobrol kan dengan Dewi.
Ya, begitulah, Pak.
Berarti kamu tahu banyak kan tentang Dewi?
Ya, begitulah, Pak.
Dewi itu cem-cemannya si bos.
Elah, masa nggak ngerti?
Cem-ceman itu adalah simpenannya Bos Jos.
Nih Pak ya.
Dia di sini kalau mau salah kayak mau bener selalu dibelain.
Kalau Bapak nggak percaya nih, saya tanya teman saya, bentar ya.
Coba, bener nggak kalau Dewi itu simpenannya Bos Jos?
Kayaknya Bos Jo sudah kepincut berat sama si Dewi.
Dan kelihatannya Dewi itu cewek nggak bener, Pak.
Emangnya Bapak berminat
Juga ya bayarin si Dewi. Bapak berani bayar.
Bilang tadi benar. Dewi simpanannya Jos. Cewek bayaran. Kamu nggak apa-apa, Wi? Maaf saya nggak sengaja. Nggak apa-apa, Pak. Permisi. Iya. Pantes Jos.
Begitu membela si Dewi. Ternyata simpanannya. Gadis bayaran. Betul-betul nggak punya moral.
Semacam apa dia? Nggak ada malunya. Sekarang aku
jadi yang mereka semua bilang tadi benar
Udah baik sama aku. Aku bawain makanan ah buat dia. Pasti jadi kejutan. Mbak, permisi, saya boleh ketemu dengan Pak Andre? Oh iya, ada apa ya, Mbak ya? Oh, ah. Nanti pokoknya diurus semuanya ya.
Buat kamu aja. Pak Jimmy, ini gambar yang sudah saya bikin dan saya juga sudah membuat studi banding dengan kafe.
Yang lain. Ternyata ide Anda itu memang brilian sekali, Pak Jimmy. Dan menurut saya, Betul-betul nggak nyangka. Ternyata.
Ternyata gadis itu betul-betul gadis murahan.
Udah jadi simpanan bos.
Sama teman kerjanya mau juga.
Di tempat kerja lagi.
Jelas dia bukan anak aku.
Anakku nggak mungkin seperti itu.
Dewi.
Pasti senang aku bawain makanan buat dia.
Oh iya, saya juga baru selesai.
Mau ke sana.
Aku nggak mau kalau Mas Kamil tahu Dewi itu anaknya.
Iya, semua berkasnya udah saya bawa kok, Pak.
Lebih baik aku pergi.